Pelaku teror bom dan penyerangan di Gereja Katolik Santo Yosef Medan, IAH, di mata tetangga dikenal baik dan ramah.
Saat ini rumah pelaku di Jalan Setiabudi, Gang Sehati Medan, Sumatera Utara telah dipasangi garis polisi.
Rumah IAH di Jalan Setiabudi, Gang Sahati Medan kini ramai didatangi oleh warga setempat.
Sejumlah aparat kepolisian dan TNI juga datang meminta keterangan orang tua terduga pelaku untuk mengumpulkan bukti-bukti.
Selain memintai keterangan keluarga, petugas dari Polsek Medan Sunggal juga memeriksa kamar pelaku untuk mencari bukti keterlibatan dengan kelompok tertentu.
Pelaku sendiri kini sudah berada di Mapolresta Medan.